Dan sekarang kami ajak Anda masih dari Jawa Timur, masih juga bersama Eka Rimah.
Saat ini jadi dia jalan-jalan ya.
Eka Rima berada di Museum Angkut di Batu.
Saya sendiri belum pernah mendengar museum ini sebelumnya.
Ini kampung saya, Putri.
Dan kita akan langsung ke Eka Rima.
Rima, apa yang menarik dari Museum Angkut di Batu selain banyak mobil-mobil mewah dan unik di sana?
Ya, Budi dan Putri, memang kalian berdua wajib atau harus mencoba jalan-jalan ke Jawa Timur.
Kemarin setelah saya baru saja naik ke puncak Lumajang, yakni di puncak B29.
Hari ini saya sudah berada di Malang.
Saya sudah berada di Museum Angkut.
Pastinya meski Budi mengaku sebagai orang Batu harus tetap datang ke Museum Angkut ini.
Karena Museum Angkut ini menyajikan berbagai hal yang patut untuk kita lihat langsung ke dalamnya.
Karena di dalam Museum Angkut ini ada sekitar 450 kendaraan dengan usia tua.
Dan ada kendaraan yang paling menarik di sini.
Ya, ini salah satu mobil tua dengan usia sekitar dan sudah ada sejak tahun 1910 dahulu.
Dan mobil ini adalah mobil tertua yang berada di Museum Angkut ini.
Ada satu mobil lagi yang paling menarik.
Yakni mobil yang pernah dinaiki oleh Presiden Soekarno pada saat itu dipajang di depan sana.
Dan selain itu ada zona-zona yang lain juga yang patut kita datang.
Yakni zona pecinan seperti tempat saya berada saat ini.
Saya seperti berada di Cina.
Di belakang saya ini banyak sekali orang-orang yang sudah berdatangan.
Dan mereka sengaja datang ke Museum Angkut ini untuk mengetahui seperti apa sih rasanya jalan-jalan berada di Cina.
Dan ini adalah area pecinan.
Selain itu, ketika kita berjalan ke dalam lagi, maka di sana akan ada area Batavia atau Jakarta Tempo dulu.
Dan juga kemudian kita akan berada di area gangster.
Kita akan merasa berada di Colorado atau berada di Amerika.
Dan merasakan seperti apa nuansa tinggal di perkotaan gangster.
Selain itu juga ada yang paling menarik di sini adalah pasar apung.
Nah, di Pasar Apung ini juga menyajikan berbagai hal.
Di antaranya adalah pernak-pernik asli dari Kota Batu.
Serta buah-buahan yang berasal dari Kota Batu yang masih segar.
Dan juga memang masyarakat harus antri tiketnya.
Antri cukup panjang sejak pagi.
Yakni dibuka sekitar pukul 10 hingga sore hari nanti.
Karena biasanya dibuka pukul 12, maka kali ini dibuka lebih awal.
Budi dan Putri.
Baik, terima kasih Eka Rima yang melaporkan langsung.
Langsung dari Museum Angkut Batu, saya jamin saya terakhir ke